Di warung biaya.
Tempat parkiran udah aman.
Kita lagi diganggu.
Kata Kang Cecep.
Jangan datang dulu.
Apalagi yang mau diobrolin?
Neng serius sama Roy?
Mungkin gak sekarang.
Neng ada rencana hubungan sama Roy sampai ke pernikahan?
Kalau memang jodohnya.
Begitu dapat kerjaan.
Jadi tukang parkir.
Sekarang yang penting.
Dia ada kemauan.
Nggak cukup sekolah.
Kamu pernah di terminal?
Iya, tapi cuma sebentar.
Setahu saya, udah ada tukang parkir.
Iya, tapi udah diusir.
Yang udah diusir itu siapa?
tukang parkir lama
Aku.
yang kamu larang parkir lagi
Ini Agus anak buah Reno.
Saya udah bukan anak buah Reno lagi.
Tukang parkir lama yang kamu teror.
Yang kamu larang markir lagi.
Itu saudara saya.
Orang yang mau geser parkiran.
Kemungkinan Bang Edi.
Bang Edi yang dulu mau ambil alih pasar?
Salah seorang tukang parkir yang kita teror.
Ternyata saudara Bos Bubun.
Dulu saya minta bantuan dia.
Melawan Kang Darman dengan kompensasi.
Dia punya hak atas uang dari terminal yang saya kelola.
Saya berurusan dengan Kang Darman.
Yang dibayar oleh Sylvia.
Untuk mencari saya.
Karena urusan utang piutang.
Kenapa Edi mau nguasain parkiran?
Bang Edi dulu mau menguasai bisnis di jalan.
Pasar dan terminal.
Dia butuh uang banyak buat modal jadi anggota dewan.
Waktu itu gagal.
Tapi kayaknya sekarang dia muncul lagi.
Saya juga butuh orang untuk memancing Bubun keluar lagi.
Menyediakan diri untuk dihabisi.
Kita tetap harus ke tempat parkir.
Saya takut sama Bos Bubun.
Komandan sama wakil komandan nggak takut?
Tapi saya lebih takut sama Bos Edi.
Saya akan membangun image Bang Edi.
Yang berpihak pada rakyat.
Khususnya anak muda.
Bisa kamu jelaskan caranya bagaimana?
Dulu dia minta bantuan sama si Bang Edi.
Buat ngelawan Kang Darman.
Punya hak atas uang dari terminal.
Yang Bubun kelola.
Bubun berurusan dengan Kang Darman.
Yang dibayar sama Sylvia.
Buat nyari Bubun.
Urusan utang piutang.
Saya, Yayat, Didu.
Sama yang jadi tukang parkir.
Gak usah takut.
Kalian akan di backing dua orang semacam bubur.
Biarin aja dia berjuang sendiri.
Cari jalan sendiri.
Sebelum dia tanggung jawab.
Sama perempuan yang bakal jadi istrinya.
Di tempat saudara saya biasa markir.
Ada 6 orang anak buah Bang Edi.
Yang satu kayaknya orang yang mereka suruh jadi tukang parkir.
Dua lagi saya nggak tahu.
Kalau dilihat dari badannya.
Sepertinya mereka orang yang dibayar buat jadi tukang pukul.
Di tempat waktu itu kita ketemu.

ujang ujang ujang ujang ujang ujang ujang ujang
Kamu tahu nggak?
Masih sibuk urusan percintaan?
Saya jadi penasaran sama urusan percintaan dia.
Di warung biaya.
ada bos mumpun
Ada Bos Bubun.